Hingga Jumat sore ini, Rumah Sakit Polri Kramat Jati telah berhasil mengidentifikasi seorang korban yang tewas dalam peristiwa ledakan di pabrik kembang api di Kosambi, Tangerang.
Menurut Kabid Dokpol Polri Komisaris Besar Polisi Pramujoko, seorang korban yang berhasil diidentifikasi adalah seorang perempuan bernama Surnah dengan alamat Kampung Selembaran, Desa Blimbing Kosambi, Tangerang, Banten.
Saat ini jenazah korban sedang dalam proses serah terima dengan pihak keluarga.
Pihak Rumah Sakit Polri mengakui proses identifikasi mengalami kendala karena jenazah yang sudah rusak, sehingga dibutuhkan informasi yang lebih detail lagi mengenai korban, terutama gigi.
Hingga saat ini sudah ada 49 keluarga yang menyatakan ada anggota keluarga yang hilang dan diduga menjadi korban tewas dalam peristiwa ledakan di pabrik kembang api Kosambi.
Tim DVI Polri juga telah mengambil sampel DNA keluarga korban, namun hasilnya baru bisa diketahui 2 sampai 3 hari mendatang.
Karena kondisi jenazah yang sisa itu masih kondisinya sangat parah, kami sangat membutuhkan bantuan dari keluarga untuk memberikan informasi terkait gigi terutama.
Terus ada satu lagi, kami mohon informasi-informasi yang sangat pribadi.
Ya, informasi yang pribadi itu contohnya misalnya itu biasanya dikenal hanya oleh paling dekat saja.
Misalnya ada pernah diberobat, ada tumor di dalam perutnya.
Ataukah ada tanda-tanda pernah hamil?
Misalnya tidak menstruasi selama sekian minggu, sekian bulan.
Kalau memang nanti misalnya informasi ini sangat pribadi,
Malu datang ke sini bisa disampaikan ke WA ke saya aja.
Kami sangat mengharapkan informasi-informasi yang sifatnya pribadi.
Tadi kalau malu datang bisa disampaikan ke WA saya secara langsung.
Jadi pihak rumah sakit sendiri sedang membuka saran atau membuka peluang bagi keluarga korban untuk memberikan informasi sebesar-besarnya.
Sehingga proses identifikasi bisa menjadi lebih lancar lagi.
Kita langsung sapa rekan saya ada Fani Maniar di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Fani, beberapa saat yang lalu pihak Rumah Sakit Polri Kramat Jati sendiri sudah melakukan konferensi pers.
Apa saja yang Anda bisa highlight lebih lengkap lagi terkait dengan informasi?
Terkini dan juga proses identifikasi di sana.
Selamat menjelang malam, Budi.
Memang walaupun bisa dikatakan cukup sulit dan ini sudah diakui sendiri oleh tim DVI dan juga instalasi forensik.
Dari Rumah Sakit Bayangkara Said Sukamto atau Rumah Sakit Polri di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Bahwa untuk proses identifikasi jenazah dari yang merupakan korban.
Kebakaran dari insiden yang terjadi di PT Panca Buana Cahaya Sukses di Kosambi, Tangerang.
Hari ini sendiri proses identifikasi jenazah menemui titik terang.
Karena ada satu jenazah dari 47 kantong jenazah yang tiba di Rumah Sakit Polri.
Sudah berhasil diidentifikasi.
Dan atas data tersebut hari ini dari konferensi pers yang dilakukan di Rumah Sakit Polri.
Yang tadi sore dilakukan oleh Kabid Dopol Pusdokes Polri.
Dan juga yang merupakan ketua tim DVI untuk kasus korban kebakaran Kosambi Tangerang ini.
Serta Kabidokes.
Rumah Sakit Polri Kombes Pol Sumirat.
Dan Kepala Instalasi Forensik Kombes Pol Edi Purnomo mengatakan bahwa ada satu jenazah.
Dengan data-data seperti ini.
Untuk kantong nomor urut 1.
Berhasil diidentifikasi atas nama Surna.
Kelahiran Tangerang tanggal 8 Mei 2007.
Yang berarti pada saat meninggal masih berusia 14 tahun.
Bertempat tinggal di Kampung Salembaran RT 4 RW 16 Desa Belimbing,
kampung salembaran rt empat rw enam belas desa belimbing
Proses identifikasi dari korban bernama Surna ini.
Berhasil dilakukan dari pemeriksaan rekam medis korban.
Yang dibawa oleh kerabat dekat dari korban.
Dan sampai dengan saat ini, Budi,
Di Rumah Sakit Polri sendiri.
Sampai dengan hari ini.
Sudah ada 49 keluarga yang datang.
Untuk memberikan data-data antemortem.
Karena memang diakui oleh tim DVI.
Dan juga instalasi forensik.
Karena begitu sulitnya.
Untuk melakukan proses identifikasi.
Jenazah korban yang kondisinya.
Akibat insiden kebakaran tersebut.
Sehingga sangat kecil kemungkinan.
Untuk bisa dilakukan proses identifikasi.
Sehingga hanya bisa dilakukan.
Proses identifikasi dari data-data antemortem.
Yang berarti hanya bisa dibawa oleh keluarga.
Dan juga kerabat dekat.
Dari para korban.
Atau yang disinyalir menjadi korban.
Dalam insiden kebakaran.
Yang menewaskan lebih atau hampir
Sampai dengan saat ini.
Karena masih sedang dilakukan olah TKP.
Kita belum tahu apakah masih akan bertambahnya.
Korban-korban atau jenazah.
Yang akan dilanjutkan.
Proses identifikasinya di rumah sakit.
Polri Kramat Jati, Jakarta Timur ini.
Sehingga dari konferensi pers tadi juga.
Tim DVI dan juga instalasi forensik.
Menghimbau kepada masyarakat.
Yang saat ini merasa.
Masih ada anggota keluarga.
Yang tidak diketahui lokasinya di mana.
Kemungkinan bekerja di pabrik.
Yang bekerja atau bergerak.
Di bidang produksi.
Mainan kembang api.
Atau petasan tersebut.
Untuk membawa data-data antemortem.
Terutama untuk foto ini.
Dari tim DVI atau instalasi forensik.
Mengatakan foto tersebut disarankan.
Adalah foto yang mempunyai citra diri.
Dari korban yang menunjukkan gigi.
Untuk proses identifikasi jenazah ini.
Salah satu hal yang menjadi parameter.
Atau tolak ukur untuk mengukur.
Ketepatan dari proses identifikasi.
Identitas diri masing-masing jenazah.
Berasal dari struktur gigi.
Dan selain dari foto atau citra diri.
Yang menunjukkan gigi tersebut.
Pihak tim atau instalasi forensik.
Atau DVI sendiri juga.
Memberikan beberapa saran.
Salah satunya adalah mungkin.
Untuk membawa rekam medis.
Dari korban yang bisa dibawa.
Terutama terkait dengan rekam medis.
Atau kesehatan yang berkaitan dengan gigi.
Ataupun juga riwayat kesehatan.
Dari korban yang dibawa.
Atau dipunyai oleh keluarga masing-masing.
Serta juga bisa untuk menggunakan.
Yang menunjukkan identitas fisik dari korban.
Seperti sidik jari.
Ini, Budi, merupakan salah satu hal.
Yang bisa atau menjadi.
Pembantu dari proses identifikasi jenazah.
Yang memang dikarenakan oleh kondisinya.
Yang cukup menyulitkan.
Untuk diidentifikasi dan bahkan.
Dari tim DVI.
Dan juga instalasi forensik sendiri.
Mengatakan kondisi korban.
Yang diakibatkan oleh kebakaran.
Di PT Panca Buana Cahaya Sukses ini.
Kondisinya lebih sulit dikenali.
Atau diidentifikasi daripada korban-korban.
Kebakaran yang pernah terjadi.
Kita kembalikan dulu ke Budi.
Sampai dengan saat ini kami masih menunggu.
Seperti apa proses identifikasi dari jenazah.
Yang juga masih dilakukan.
Serta apakah masih ada keluarga yang akan datang.
Atau kerabat yang datang membawa.
Terkait dengan siapa siapa saja.
Disinyalir menjadi korban dari insiden kebakaran ini.
Fani, yang menarik dari informasi Anda.
Memang tim DVI ataupun instalasi forensik sendiri.
Masih mengalami kesulitan yang berat.
Untuk mengidentifikasi para korban ini.
Selain juga data-data yang masih kurang.
Juga proses atau mungkin kondisi.
Dari korban sendiri sudah cukup naas.
Kalau tadi memang belum ada.
Atau sulitnya identifikasi?
Apakah pihak rumah sakit sendiri
Sudah bisa mengkonfirmasi.
Kira-kira berapa jumlah korban tewas?
Yang saat ini berada di Rumah Sakit Polri.
Sayangnya belum, Budi.
Karena memang untuk kantong jenazah.
Yang datang ke Rumah Sakit Polri ini.

Karena kondisinya memang bisa dikatakan.
Banyak sekali kondisi jenazah.
Yang terlepas dari tubuh.
Seperti tidak ada tangan.
Tidak ada kaki.
Kemudian juga tidak berbentuk.
Maka di dalam kantong jenazah tersebut.
Masih terkumpul beberapa potongan.
Dan ini menyulitkan polisi.
Atau masih menjadi sebuah proses tersendiri.
Dari tim instalasi forensik.
Apakah memang jumlahnya
Saat ini menyamai kantong jenazah.
Yang tiba yakni 47.
Atau bisa kurang.
Atau bisa lebih dari itu.
Terima kasih sekali lagi Fani Maniar.
Kami akan terus memantau perkembangan terkini.
Dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Terima kasih, Fani.